Pertama, coba bisa dijelaskan oleh kuasa hukum saya.
Saya nafas dikit dulu. Jadi silakan Mbak Tantri memberikan keterangan.
Nanti bisa ada pertanyaan-pertanyaan nanti bisa dijawab Mbak Vicky kemudian ya.
Udah bisa dimulai? Sudah.
Ya, jadi pada hari ini Mbak Vicky datang untuk sidang perdana kasus First Travel.
Dan di sini Mbak Vicky diambil untuk keterangannya sebagai saksi, hanya saksi.
Dan saya bisa jelaskan seperti pertanyaan yang ada di dalam.
Bahwa Mbak Vicky ini awal mula kenal dengan saudari Anissa Hasibuan.
Karena sesama desainer, Mbak Vicky kan.
Desainer sepatu dan Mbak Hanisa ini baju muslim.
Mereka bertemu di acara New York Fashion Week.
Dan Mbak Vicky juga kenal dan bertemu dengan suami dari Mbak Anissa juga di acara tersebut.
Nah, pada awal keberangkatan itu adalah bulan Desember tahun 2015.
Mbak Vicky pada waktu itu ditawarkan oleh Mbak Anissa untuk menggunakan jasa First Travel.
Dan pegawai dari First Travel menelpon Mbak Vicky langsung.
Dan Mbak Vicky menyetujui.
Tentang biaya yang dibayarkan.
Jadi keberangkatannya pada bulan Desember 2015 itu.
Mbak Vicky membayar sendiri. Sebagai reguler.
Sebagai paket reguler.
Malah membayarnya lebih dari paket reguler yang ditawarkan oleh First Travel.
Nilainya adalah 34.450.000 gitu kan.
Karena pada waktu itu Mbak Vicky berangkat sendiri, tidak dengan ibunya.
Dan mau kamarnya itu sendiri.
Nah, saat tahun dari 2017, Mbak Vicky kembali mau berangkat umroh.
Dan Mbak Vicky.
Pada saat itu bulan Maret.
Mbak Anissa Hasibuan mengetahui Mbak Vicky mau berangkat.
Menawarkan untuk berangkat bersama dengan Mbak Anissa.
Dan sekalian meminta tolong sebagai teman untuk Mbak Vicky belusukan ke jemaah-jemaah First Travel yang berbarengan datang ke sana.
Serta untuk foto bersama dengan jamaah First Travel.
Dan juga diminta untuk pengambilan foto, video dengan testimoni.
Dengan jamaah First Travel tersebut.
Dan sesampainya di Indonesia, Mbak Vicky juga diminta oleh Bu Anissa untuk mengupload foto.
Pada saat umroh bersama First Travel di sana.
Setiap kegiatan di sana diupload di akun media sosial Instagramnya Mbak Vicky, gitu kan.
Namun yang mau saya tegaskan di sini bahwa Mbak Vicky tidak punya kontrak kerja atau kontrak endorse dengan First Travel.
Ataupun dengan pihak Anissa Hasibuan.
Dan Mbak Vicky juga tidak memungut biaya pembayaran atas yang dia lakukan untuk membantu mempromosikan pada saat itu di akun media sosialnya.
Ya, jadi kalau disebut endorse sebenarnya juga bukan endorse ya, karena nggak ada kontrak kerja seperti yang lain-lainnya.
Terus Mbak Vicky juga tidak mengetahui sumber dana First Travel untuk membayar para artis atau membayar biaya endorse artis-artis.
Jadi dia sama sekali tidak mengetahui struktur, pola, sistem.
Dalam perusahaan First Travel, tidak tahu sama sekali.
Jadi pure karena kenal waktu di acara New York Fashion Week.
Dan dari sana jadi pertemanan dan diminta tolong dan sekalian ibadah begitu.
Untuk selanjutnya dijelaskan, ada yang mau pertanyaan nanti bisa dijawab Mbak.
Tadi kan juga jaksa penuntut umum dan juga hakim mengejar keberangkatan gratis ini sebagai mungkin biayanya, jadi kayak itu bayarannya gitu, Mbak.
Itu Mbak Vicky menanggapinya seperti apa?
Jadi memang tidak di endorse tapi gratis.

Ya. Kalau.
Kalau saya dari tadi di dalam pun selalu berusaha memberikan keterangan setepat mungkin semua.
Karena kebetulan saya memiliki kelebihan ingatan yang cukup kuat dan detail.
Jadi saya rasa saya sudah memberikan informasi yang cukup detail.
Untuk para jaksa ataupun hakim ataupun tim kuasa hukum ya.
Dari pihak First Travel pun juga menanyakan hal.
untuk yang pertama detail yang pertama yang saya inginkan
Yang pertama yang saya sebagai jamaah reguler.
Ataupun yang kedua, selaku saya bisa dibilang barter untuk bekerja dengan ibadah pada saat itu.
Jadi kalau mau dibilang endorse, mungkin bisa dibilang endorse juga.
Karena endorse itu banyak jenisnya, ada yang paid promote, ada yang memang barter.
Jadi bisa dibilang salah satu bentuk.
Tapi memang ada pekerjaan yang saya jalani secara 6 hari.
Dan jika memang dihitung biaya endorse.
Yang harusnya dikeluarkan akan jauh di atas biaya tiket pesawat ataupun hotel yang mereka gunakan pada saat itu.
Jadi karena tidak ada kontrak kerja itu gimana sih Mbak awalnya di proses penawarannya?
Sebetulnya saya salah satu mungkin bisa dibilang artis yang jarang menerima endorse.
Kenapa? Saya nggak tegaan orangnya.
Jadi kadang kalau misalnya ada orang-orang yang usaha minta tolong, ya udahlah.
Toh nanti karma baiknya akan terjadi suatu hari nanti.
Pada saat itu pikiran saya hanya seperti itu. Saya mau ibadah, oh yaudah.
Memang saya kebetulan mau ibadah, minta tolong blusukan, ya boleh, monggo silakan.
Dan saya pernah menjadi jamaah reguler pada saat itu memang ada beberapa komplain dari jamaah lain.
Dan disampaikan ke saya.
Mungkin pada keberangkatan pertama mereka berpikir saya brand ambassador.
Atau apa, padahal saya sama seperti yang lainnya dengan perlakuan yang sama, kendaraan yang sama.
Bahkan saya gotong-gotong koper juga sendiri waktu itu.
Keluhannya apa, Mbak?
Ada beberapa keluhan yang dirasa jamaah waktu itu tidak sesuai.
Tapi sudah saya sampaikan karena saya merasa ada orang berbicara pada saya kenal.
Dengan Ibu Anissa saya sampaikan.
Dan mereka merespon positif gitu.
Merubah yang lebih baik lagi.
Saya harapkan memang terjadi waktu itu.
Dan yang kedua, saya juga jadi ikut penasaran.

Waktu itu kan blusukannya untuk jamaah promo.
Sedangkan saya pengen tahu kira-kira jamaah promo dengan biaya semurah itu kira-kira apa yang didapat?

Nggak mereka mendapatkan fasilitas yang baik.
Walaupun dengan harga semurah itu.
Walaupun memang hotelnya lebih jauh.
Tapi paling tidak ada makanan.
Bahkan untuk makanan malah lebih menarik daripada yang saya ikutin dulu.
Saya waktu dulu ikut makan nyari sendiri malah gitu.
Mereka menyediakan, tapi saking ramainya udahlah.
Saya di masjid aja lah makan gampang gitu jajan yang lain.
Jadi di awal sudah diberitahukan belum sama Bu Anissa?
Kalau misalnya nanti akan ada promosi atau endorse atau pernyataan gitu.
Dengan paket-paket promo begitu sudah disampaikan di awal atau bagaimana?
Lebih ke kata-katanya sih waktu itu, Mbak nanti tolong dibantu untuk blusukan ya.
Tidak dengan terkait dengan paket promo tidak disampaikan.
Berarti detailnya nggak disebutin ya?

Untuk yang kedua, kebetulan memang berangkat bersama-sama dengan rombongan.
Rombongan Ibu Anissa itu sendiri.
Kalau yang pertama tidak ada keringanan biaya.
Bahkan saya membayar lebih karena keperluan saya dapat kamar sendiri.
Karena saya pendaftar terakhir sudah penuh dan memang adanya kamarnya yang tinggal sendiri.
Plus saya memang sendirian, jadi ya udah.
Berarti artinya Mbak sama sekali tidak menerima uang dari First Travel?
Saya tidak menerima uang dari First Travel.
Sepeser pun.
Tidak ada sama sekali. Kontrak tidak ada sama Berarti yang untuk pertemuan yang sama Merry Putriana itu di yang umroh ke berapa ya? Yang kedua.
Sama.
Ibarat kata apa ya, jadi presenter lah waktu itu ya.
Lagi jadi wartawan gitu.
Jadi menanyakan secara langsung sumber.
Dan senetral mungkin.
Jadi saya tanya, waktu mau berangkat.
Nunggu berapa lama? Karena kan yang saya dengar.
Promo harus nunggu. Terus udah.
Berapa kali berangkat? Fasilitasnya.
Ke semua jamaah. Tapi saya tidak tahu nih.
Jamaahnya ini udah disetting yang ditunjuk atau belum.
Karena kebetulan waktu itu.
Seingat saya random aja pilihnya.
Tapi Mbak Pita sendiri untuk umroh pertama.
Kalau kedua kan memang jelas ditawarkan. Kalau
Kamu waktu tunggunya berapa lama sih, Mbak?
Langsung, karena waktu itu reguler.
Dan kebetulan saya memang mencari jasa travel.
Bisa berangkat sendiri.
Karena kan kebutuhan mahram pasti harus ada.
Harus ada pendampingnya.
Mbak, untuk yang berangkat kedua fasilitasnya lebih istimewa nggak sih?
Daripada yang pertama.
Fasilitasnya sebetulnya kurang lebih sama.
Karena yang pertama saya pun reguler.
Gitu. Jadi saya tidak tahu yang kedua itu.
Saya mau VIP, mau reguler.
Yang jelas memang berbeda.
Promo itu sudah pasti.
Tapi saya tidak tahu itu fasilitasnya.
Jenis yang apa?
Karena keperluan saya hanya sebagai orang.
Yang melakukan peliputan, bekerja, bertebaran.
Mbak, kalau dibilang yang berperan dalam mempromosikan First Travel.
Gimana, Mbak, tanggapannya? Kalau
Saya sebetulnya agak bingung.
Karena setelah saya tahu.
Saya dengar penangkapan itu di bulan Agustus.
Kebetulan saya umroh di bulan Maret.
Pada saat saya melakukan postingan itu.
Baru ada beberapa jamaah yang Mbak tolong tanya.
Atau jangan jamaah, kita bicara teman.
Saudara relasi saya yang bertanya.
Boleh tolong ditanyain nggak sih?
Dan pada saat itu.
Memang ada beberapa yang kok nggak berangkat-berangkat ya.
Kok diundur ya?
Dan First Travel itu kan sudah berdiri mungkin sekitar 7 tahun lebih.
Jadi jamaah-jamaah yang waktu itu.
Bulan Maret saya berangkat umroh, berangkat.
Itu sebetulnya jemaah yang sudah mendaftar 2 tahun, setahun, 3 tahun sebelumnya.
Jadi bukan mereka mendaftar karena saya berangkat.
Mbak Vicky terakhir kan yang artis yang terseret.
Jadi bukan cuma Mbak Vicky kan.
Juga Syahrini dan lain-lain.
Mbak Vicky sama teman-teman rekan-rekan artis lainnya ada ini nggak sih?
Kayak koordinasi atau komunikasi semenjak kebuka ini kasus First Travel?
Kebetulan tidak sih.
Kebetulan tidak, karena saya juga shock.
Maksudnya shock karena di satu sisi saya kenal dengan Ibu Anissa.
Di satu sisi saya shock dengan kabar yang saya dengar bahwa.
Ada puluhan ribu jamaah yang sudah mengorbankan apa ya, ibarat kata tenaga.
Kalau ingetin aku mau nangis lagi jadinya.
Tabungannya untuk berangkat.
Saya aja tuh, maksudnya saya sebagai anak yatim yang bekerja untuk keluarga waktu.
Itu kan tahu banget rasanya kerja.
Susahnya nyari uang.
Apalagi yang pensiunan nabung kayak tadi korbannya.
Cerita Mbak Vicky kan.
Jadi kalau ikut itu tuh saya benar-benar apa ya, sedih sekali gitu loh.
Kayaknya kok apa benar ya?
Karena saya merasa kenal, apa benar setega itu?
Ada orang yang setega itu melakukan dan memakan uang.

Saya jangankan umroh yang puluhan juta.
Kadang tuh kita 1.000 perak aja.
Kayaknya hak orang tuh saya tidak berani mengambil gitu.
Jadi waktu itu saya memang banyak banyak.
Maksudnya lebih banyak stresnya tuh bukan mikirin.
Misalnya saya diundang jadi saksi itu bukan.
Ih, Vicky jadi seksi, nggak apa-apa.
Saya warga negara, saya harus datang memberikan saksi sejujur mungkin.
Tapi di satu sisi tuh saya masih shocknya tuh kok bener nggak nih gitu.
Kok sampai ada segitu banyak korbannya.
Itu sebenarnya yang terjadi apa, kok bisa seperti itu gitu.
Dan saya selalu mendoakan, sebisa mungkin mendoakan kalau bisa membantu misalnya.
Dukungan moral atau apa?
Pernah nggak itu dibicarakan dengan Ibu Anissa? Saya belum.
Saya belum bertemu lagi karena sejak kasus yang ditangkap itu kan dia langsung masuk ke di tahanan.
Saya jadi belum bertemu lagi dan saya baru mencari tahu semuanya setelah saya mendengar beliau masuk ke tahanan.
Saya mendengar, saya mencari tahu semuanya.
Karena banyak teman, sahabat.
Rekan saya yang juga jadi korban, akhirnya ya mau nggak mau saya makin mencari tahu.
Mbak Vicky ini kan Mbak lagi hamil 5 bulan, gimana pikirannya?
Mengganggu nggak sih?
Kehamilannya nih.
Kalau mengganggu kehamilan sebetulnya alhamdulillah tidak.
Karena saya ingin membantu baik dari pihak pengadilan, kejaksaan, kepolisian.
Dan para korban supaya kasus ini cepat selesai.
Dengan saya hadir cepat, saya menjadi saksi, saksi-saksi yang dikumpulkan ketika di BAP oleh Bareskrim Kepolisian itu terkumpul, sudah diadakan sidang.
Saya doakan semoga kasus ini lebih cepat selesai karena mau diundur sampai kapan pun itu hanya menunda masalah dan kasihan juga untuk para jamaah.
Supaya solusinya cepat dapat, jamaah insya Allah bisa didoakan berangkat semua gitu. Kalau misalnya memang masalahnya bisa selesai secepatnya. Ya.
Mungkin hikmah yang diambil nih, Mbak, dari kejadian ini.
Lagi.
Satu pertanyaan terakhir ya.
Hikmah yang saya ambil adalah mungkin saya dulu terlalu gampang percaya dan gak tegaan sama orang dan.
Gampang membantu orang baru. Tidak.
Dan selalu.
Dari dulu tuh nggak pernah suuzon.
bukan berarti sekarang saya juga harus she refers to chefl
Tapi lebih hati-hati mungkin dalam bertindak dan membantu orang.
dikepo mungkin gitu